Sejak tanggal 1 Juni 2016, pemerintah melalui Kementerian Perhubungan mengeluarkan izin beroperasi bagi kendaraan berbasis aplikasi online.
Salah satu standar yang harus dipenuhi adalah lulus ujikir.
Polemik antara angkutan berbasis aplikasi online dengan angkutan konvensional ditengahi oleh pemerintah dengan mengeluarkan aturan wajib uji KIR bagi angkutan berbasis aplikasi online.
Uji KIR merupakan syarat mutlak yang harus dipenuhi oleh setiap armada angkutan umum.
Dalam pengujian ini, setiap kendaraan akan melalui berbagai tahapan untuk mengetahui apakah kendaraan layak jalan atau tidak.
Setiap detail kendaraan tidak luput dari pemeriksaan, mulai dari lampu, bodi kendaraan, dan tentu saja mesin mobil, serta uji emisi kendaraan.
Jika kendaraan lulus uji, maka kendaraan akan mendapat nomor registrasi lulus uji KIR.
Sehingga dapat beroperasi di jalan raya.
Kami memfilter rekomendasi yang dari kementerian.
Kalau memang mereka tidak masuk dalam rekomendasi untuk uji kir, kami tidak akan lakukan untuk uji kir.
Dan untuk pelaksanaan uji kir juga sama pengetesannya seperti kendaraan-kendaraan lainnya.
Kendala besar yang dihadapi para pengemudi atau pemilik kendaraan yang bergabung dengan usaha angkutan berbasis aplikasi online adalah
Balik nama surat kendaraan milik mereka ke badan usaha milik aplikasi online.
Dalam hal ini, koperasi yang menaungi para pengemudi online.
Tentu saja hal ini membuat pemilik kendaraan merasa khawatir.
Dari anggota Uber itu keberatan.
Keberatan kalau STNK itu dibalik nama.
Kalau memang pun pemerintah harus balik nama, kita ikutin gitu.
Tapi si Uber itu ada pernyataan bahwa tidak.
Memiliki hak sepenuhnya untuk unitnya gitu.
Mencari penyelesaian mengenai kendaraan umum di ibu kota Jakarta masih menjadi pekerjaan rumah bersama.
Kehadiran kendaraan umum berbasis aplikasi online seolah-olah menjadi jawaban atas semrautnya kondisi transportasi umum di ibu kota.
Meski kemudian kemunculannya dinilai melanggar undang-undang, namun semua dikembalikan kepada masyarakat.
Faktor aman dan nyaman harus dipertimbangkan oleh pemerintah saat ini dalam menyediakan transportasi umum.
Iren Wardani, Jakarta.